Kita saksikan terlebih dahulu ada pernyataan dari KSAD Jenderal TNI Dudung Abdurrahman yang tengah mengadakan keterangan pers saat ini.
Anggota pada dasarnya dia loyalitas tegak lurus. Kemarin waktu saya di Pekanbaru menanggapi permohonan maaf Pak Effendi, kan langsung saya jawab. Ya artinya kita menerima lah ya permohonan. Bangsa ini sangat besar kalau untuk kita menanggapi masalah-masalah kecil seperti ini kalau untuk dibesar-besarkan.
Kalau menurut saya masih banyak pekerjaan-pekerjaan yang sangat-sangat strategis untuk kemajuan bangsa dan negara.
TNI Angkatan Darat bekerja keras sekarang bagaimana pasca COVID-19 ini rakyat untuk tidak lapar.
Rakyat sejahtera sesuai dengan perintah Bapak Presiden.
TNI Angkatan Darat loyal, tegak lurus, dan kita mati-matian.
Yang menyuruh Pak Presiden untuk mendukung program pemerintah.
Karena seperti kenaikan BBM ini kita juga harus siap menghadapi itu dan kita mendukung apa yang menjadi keputusan Bapak Presiden.
Masalah anggota di lapangan sekarang sudah kondusif.
Saya sampaikan kepada jajaran ini, ada lagi pernyataan-pernyataan liar seperti itu.
Wajar-wajar saja mungkin mereka menyampaikan.
Mungkin orang itu yang selama ini bolak-balik turun gunung, bolak-balik dari daerah operasi.
Ya, seperti kemarin saya lihat ada yang kakinya buntung mungkin karena operasi.
Ya, kalau menyampaikan begitu wajar.
Jadi ini pembelajaran.
Jangan sampai TNI Angkatan Darat terluka kembali ya, dengan hal-hal.
Kalimat yang tidak bisa dipertanggungjawabkan.
saya terima kasih untuk saya sampaikan
wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, tadi kita sudah lihat keterangan yang diberikan oleh KSAD Jenderal TNI Dudung Abdurrahman yang menanggapi permintaan maaf dari Effendi Simbolon.
Dia mengatakan bahwa jangan ada lagi pernyataan liar seperti sebelumnya.
Yang sudah disampaikan dan ini bisa menjadi pembelajaran untuk semuanya.
Jangan sampai jajaran TNI Angkatan Darat terluka.